Kasus yang viral di media sosial, cekcok pengendara mobil versus motor besar, semakin ramai diperbincangkan.
Agar tidak masuk ke jalur hukum, pengendara mobil yang menabrak menawarkan ganti rugi berupa satu unit rumah dan juga mobil kepada pengendara motor yang ditaksir seharga 600 juta rupiah.
Banyumas, Jawa Tengah sempat heboh.

Damai dan tidak masuk ke jalur hukum. Dimas, sang pengendara motor besar, mengaku menolak tawaran tersebut dan hanya meminta penggantian kerusakan motornya. Itu saya juga kasihan ya kalau itu rumah satu-satunya, apalagi yang menabrakkan si cowoknya gitu ya.
Ibunya harus kena, istrinya harus kena, sampai nggak ada tempat tinggal kan saya juga mikir sampai sana lah, Mas. Oh, Kalau
Kini kedua kendaraan yang rusak akibat kecelakaan ini diamankan di Satlantas Polresta Banyumas.
Pada saat proses mediasi sudah disepakati dari pihak Ayla tersebut akan mengganti rugi sesuai dengan kemampuan.
Dan itu sudah disepakati oleh kedua belah pihak.
Dari hasil mediasi, keduanya sepakat untuk menyelesaikan secara kekeluargaan.